Ikannya berapa sekilo, Bang?
Wah, seger-seger banget ya, Bu, ikannya.
Segeran mana sama yang ini, Cil?
Jangan, Pak Komar.
Sudah punya pacar?
Atau sudah tunangan?
Bukannya entu, Pak Komar.
Anak saya yang pertama ini nih.
Dia mah kayaknya.
Belum kepikiran tuh.
Dah, ini mah anak saya yang pertama nih.
Dia mau masih sibuk.
Sama anak yang kedua aja dah.
Ah, atuh nggak apa-apa.
Dah saya mah percaya.
Anak Pak Tohari teh baik-baik.
Saya mah yakin.
Masa depannya pasti juga baik.
Seperti juga karir Pak Tohari sekarang.
Pak Tohari mah.
Bisa aja Pak Komar mah.
Gimana ini urusan maharnya?
Tapi Pak Tohari.
Kalau buat saya mah ya.
Dengan menikahkan anak saya.
Dengan anak Pak Tohari.
Itu jauh lebih dari cukup.
Kalau Pak Tohari mau.
Membelikan saya motor baru.
Gak akan nolak, asli.
Tapi Mbak Komar.
Saya minta bantuan Pak Komar.
Atuh saya mah siap.
Apanan kita teh?
Akan menjadi satu keluarga.
Sesungguhnya anak itu adalah perhiasan buat keluarga.
Udah langsung aja, kagak usah pakai dalil-dalil.
Rona kan bini bapak, bukan peserta seminar.
Aduh, apa lagi?
Dan tentu saja seorang istri itu adalah perhiasan buat suami.
Oleh sebab itu bapak tidak memberikan ibu perhiasan.
Masa perhiasan pakai perhiasan?
Mubazir atuh, Bu.
Ona dari dulu kagak usah pakai perhiasan-perhiasan juga udah ikhlas jadi istri bapak.
Menikahkan Acil dengan anaknya Pak Tohari.
Hari itu adalah takdir yang harus kita jalani.
Supaya Bapak bisa punya motor baru.
Sekarang kita bagi tugas.
Tugas ibu merayu Acil.
Terus tugas bapak apaan?
Tetap jadi suami.
Masa Bapak harus mengerjakan tugas-tugas Ibu seperti
Lipat-lipat baju, ngepel, nyuci, masak.
Nanti yang jadi suami ibu siapa?
Jabatan suami itu tidak boleh kosong.
Jadi gitu, Cil.
Bapak lu ada urusan utang budi sama Pak Tohari.
Jadi dulu itu musim kemarau panjang.
Orang yang mau pada sholat aja kudu tayamum.
Nah, bapak lu punya ide ngejebol hidran.
Begitu bapak lu ngejebol hidran, Cil.
Wuh, warga pada seneng.
Pedagang-pedagang pada bisa nyuci beras, nyuci baju, nyuci piring.
Seneng banget deh mereka pada ngambil air.
Eh, besokannya pasar kebakaran.
Gara-gara bocah-bocah pada main petasan.
Kan kagak berfungsi, Cil, gara-gara dijebol sama bapak lu.
Nah, bapak lu ditangkep.
Untungnya ada Pak Tohari.
Dia kan pengacara pinter, Cil.
Berkat Pak Tohari, bapak lu kagak di penjara.
Kagak dimintain denda juga.
Nah, karena kejadian itu makanya keluarlah perjanjian soal perjodohan.
Nah, ini Cil.
Kejadiannya di sini, Cil.
Tapi kenapa sih Bapak harus jebolin pipa hidran?
Kalau orang zaman dulu.
Pengen jadi pahlawan.
Kira-kira kalau anak-anak zaman sekarang.
Ikannya berapa sekilo, Bang?
Wah, seger-seger banget ya Bu ikannya.
Segeran mana sama yang ini, Cil?
Wah, ganteng, Bu.
Tanto emang keren ya.
Gak ada bosen-bosennya bikin orang cakep di dunia.
Cakepan juga ikan mas, Neng.
Lagian ini tuh siapa sih, Bu?
Ini tuh si Damar.
Bakal jodoh.
Lu mau kan?
Dijodohin sama si Damar.
Justru kalau nggak dijodohin.
Kecil mau banget, Bu.
Jadi lu kagak mau?
Itu tadi ikan yang udah masuk timbangan.
Ganti sama ikan mas aja.
Ibu marah ya sama Acil ya?
Buruan sih, Bang.
Timbang nangkep ikan aja susah banget.
Tapi kok ibu kayak marah?
Gue udah bilang ah, gue kagak marah.
Ini lagi si abang.
Mau nimbang aja susah banget.
Buruan sih, Bang.
Ibunya beneran marah, Neng.